Ini dia si kucing yang merupakan ras alami tertua dari Amerika Utara, Maine Coon.
Si kucing Maine Coon ini kerap dijuluki kucing sultan, soalnya harganya tinggi.
Satu ekor Maine Coon usia 3 bulanan biasanya seharga 15 juta rupiah.
Salah satu penyuka kucing ras Maine Coon adalah Afan Nasution.
Ia memiliki lebih dari 30 ekor kucing bertubuh besar yang dirawat di rumahnya sejak tahun 2016.
Maine Coon memiliki karakter yang aktif, senang bermain, juga jinak.
Bagus, udah gitu saya senang dia badannya juga besar, jadi saya lebih suka gitu ya.
Terus suka main juga, jadi aktif.
Kalau sudah.
Komitmen mengadopsi kucing harus satu paket ya dengan rajin merawatnya.
Seperti rajin bersihkan kandang dari kotoran, pilihkan makanan bernutrisi dengan kualitas terbaik, dan harus merawatnya dengan teliti.
Soalnya kalau kucing tidak nyaman dengan lingkungan sekitar, maka anabul ini bisa jadi lebih agresif.
Khusus untuk perawatan Maine Coon milik Avan, biayanya cukup fantastis nih.
Yaitu 10 hingga 15.
Juta rupiah per bulan.
Biaya ini untuk membeli makanan kering, makanan segar, pasir gumpal sebagai tempat buang air, biaya catboy atau pengurus kucing, vaksin rutin, dan perawatan darah.
Nah, selain biaya, pemilik anabul jangan lupa luangkan waktu untuk bermain ya.
Apalagi Maine Coon tergolong kucing ramah yang senang bermain.
Kalau jarang diajak main dan diberi perhatian, bisa pasif dan stres tuh si kucing.
Perawatan rutin kucing sultan ini adalah menjaga kebersihan.
Potong kuku anabul sebelum mandi, supaya nantinya nggak melukai tangan pemilik.
Lalu bersihkan bagian telinga.
Meski tergolong kucing yang suka main air, Maine Coon tetap bisa rewel loh kalau dimandikan.
Ini tips biar nggak rewel dan memberontak.
Mandikan mulai dari ekor dulu, kemudian badan, baru ke kepala.
Bayi Maine Coon lebih rentan terkena kutu dan bakteri.
Sehingga dimandikan lebih sering.
Berbeda dengan Maine Coon dewasa usia di atas 8 bulan.
Afan memandikannya cukup satu bulan sekali saja.
Untuk makanan, mangkuk makanan harus diisi setiap pagi dan sore hari.
Wah, dilihat dari harga adopsi hingga biaya perawatan memang cukup fantastis ya.
Tapi kalau hobi pasti mendatangkan kebahagiaan kan?
Dan hobi juga bisa menjadi peluang bisnis loh.
Waktu di rumah.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.